Ya, perang tokoh mewarnai dua kubu dalam menghadapi pemilihan presiden dan wakil presiden 2019.
Pasangan Joko Widodo Maruf Amin maupun Prabowo Subianto Sandiaga Uno menggandeng sejumlah tokoh Banten dalam susunan tim pemenangan.
Keberadaan tokoh Banten dalam susunan tim pemenangan pemilihan presiden tingkat Provinsi Banten.
Diharapkan akan mendongkrak perolehan suara masing-masing pasangan calon.
Pilihan para tokoh cenderung diikuti masyarakat, terutama di masyarakat pedesaan.
Potensi pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno untuk mendulang suara dari kelompok tengah lebih tinggi dibandingkan pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Sebagai provinsi di Indonesia yang memiliki daftar pemilih tetap paling banyak.
Jawa Barat serta Banten menjadi provinsi potensial meraup suara Jokowi, dan itu ada pada sosok Ma'ruf Amin.
Joko Widodo Ma'ruf Amin bersafari politik di Provinsi Banten.
Demi meraih 70% suara pada Pilpres 2019 di Banten.
Calon Wakil Presiden nomor urut 1 Ma'ruf Amin ditugaskan tim kampanye nasional.
Untuk menjadikan wilayah Jawa Barat, Banten, dan DKI Jakarta.
Sebagai lumbung suara demi memenangkan pemilihan presiden 2024.
Sementara calon presiden petahana Joko Widodo kalah di Banten pada Pilpres 2004.
Tapi sekarang Jokowi yakin dengan adanya dukungan dari keluarga besar Chasan Sohib.
Dapat membantunya mendulang suara di Banten.
Sementara itu, menurut Ketua Tim Kampanye Indonesia Kerja di Banten,
Asep Rahmatullah dikutip detik.com.
Para kepala daerah dipilih sebagai penasihat kemenangan dan pengarah di wilayah masing-masing.
Asep optimistis Jokowi yang pada Pilpres 2014 lalu kalah dari Prabowo di Banten.
Akan membalikan keadaan.
Dikutip cnnindonesia.com, pasangan Joko Widodo Jusuf Kalla mengalami kekalahan.
Dari pasangan Prabowo Subianto Hatta Rajasa di Banten dan Jawa Barat pada Pilpres 2004.
Berdasarkan rekapitulasi perhitungan suara Komisi Pemilihan Umum.
Pasangan Jokowi JK hanya mendapatkan 42,9% suara.
Dibandingkan Prabowo Hatta yang meraup 57,1% di Banten.
Di Jawa Barat, pasangan Jokowi JK kalah telak dengan perolehan 40,22% suara.
Dibandingkan Prabowo Hatta yang meraup 59,78%. Ya, sesuai.

dibandingkan prabowo jk kalah dari prabowo atau jawa barat

dibandingkan prabowo hatta yang meraup lima puluh sembilan sembilan puluh dua persen suara

Di Provinsi Banten.
Kita lihat sama-sama, mungkin bisa dihadirkan di belakang.
Oke, kita lihat sama-sama ya.
Ini dia simulasi pemilihan capres-cawapres.
Ini yang pertanyaan terbuka, ini grafik pertama yang pertanyaan terbuka.
Ini pertanyaan terbuka ya.
Tapi mungkin kita bisa lihat langsung ke pertanyaan tertutupnya.
Yang memberikan pilihan hanya Jokowi dan Prabowo.
Kita lihat sekarang yang pertanyaan tertutup.
Oh, ini masih pertanyaan terbuka? Masih terbuka.
Oke, ini dia hasilnya.
Margin of errornya berapa, Kang Asep?
Jadi ini nggak bisa dibilang siapa menang atau gimana?
Kalau data ini menunjukkan bahwa posisinya masih bersaing.
Bersaing ketat ya, tipis-tipis gitu ya.
Ya, meskipun Jokowi unggul sedikit.
Tapi secara statistik memang masih berimbang gitu.
Secara statistik masih berimbang.
Tapi ya sudah bisa memberikan sinyal-sinyal ya.
Untuk introspeksi untuk kepada tim masing-masing.
Kira-kira begitu ya Kang Asep ya?
Ini besar atau kecil untuk ukuran Banten?
Lumayan besar, terutama untuk pemilih yang masih merahasiakan.
Angkanya 14,6%.
Apa namanya, ingin dikatakan bahwa posisi pemilih Banten itu cenderung rasional.
Mereka merahasiakan berarti mereka sudah punya pilihan sebelumnya gitu.
Jadi sekarang tinggal bagaimana pasangan nomor urut 1 dan nomor urut 02.
Melakukan penetrasi yang lebih intensif ke lapangan.
Jadi kalau yang sekarang kita bisa sebut bahwa posisinya pas pada imbang lah gitu ya.
Tapi sebenarnya kita juga harus melihat nih.
Ada sama hasil survei dari Media Survei Indonesia.
Seberapa berapa besar sebenarnya yang sudah menentukan pilihan ya?
Ada juga hasilnya ya.
Dan itu sebenarnya cukup besar loh, 65 persenan kalau tidak salah.
Kita lihat sekarang.
Nah, ini dia, waktu menentukan pilihan.
Pokoknya 62,8 ini berarti yang sudah ya.
Sekarang kira-kira sudah ya.
Karena kita sudah masuk masa kampanye kan.
Jadi 62,8% ini cukup besar.
Sisanya sekitar 30%. 30-an.
Ini masih bisa digoyang atau sebenarnya mereka sudah ada yang solid ke satu sisi?
Ya, data kita menunjukkan untuk pemilih militan.
Posisinya 24,4% untuk satu.
Untuk nomor.
Dua.
Artinya tipis-tipis juga.
Karena swing voters pada pemilih militan itu masih 50%.
Jadi posisinya di strong supporternya juga sama gitu.
Kemudian pada posisi.
Elektabilitas tertutup juga kurang lebih ya.
Ya tipis-tipis seperti itu.
Jadi kalau misalnya melihat base dari Pilpres 2014 nih, Mas Indra kan cukup aman lah ya di atas angin, di atas 50%, 57% waktu itu.
Kalau misalnya melihat dari hasil yang sekarang, artinya itu tidak bisa dijadikan patokan ukuran bahwa posisinya sudah aman nih 02 di Banten gitu dong.
Yang pertama, kami dari tim Prabowo Sandi punya keyakinan sangat.
Sangat yakin dalam hal ini, baik merujuk pada base yang lampau, kita pada posisi 57,01%.
Itu angka yang cukup signifikan ya.
Dan kalau kita runut lagi berikutnya, kalau survei yang dirilis beberapa lembaga survei waktu bulan Juni, Prabowo pun unggul terhadap Jokowi ya sebelum dipasangkan dengan Pak Kiai Ma'ruf.
Dan berikutnya kalau kita lihat data lagi, kalau kita bicara data, tim Jokowi sendiri, bahkan Pak Jokowi sendiri merilis waktu 3 November yang lalu di Banten bahwa mereka masih kalah 9%.
Mereka mengatakan itu.
Itu adalah survei internal dan jujur disampaikan oleh seorang Joko Widodo.
Capresnya.
Nah, dan pun kalau kita lihat lagi ya, 3 hari yang lalu, kurang lebih 3-4 hari yang lalu, tim Jokowi, tim Bravo juga mengatakan bahwasannya Banten posisinya Jokowi kalah.
Nah, dan itu juga dilengkapi oleh Pak LBP ya, menyatakan Banten kita belum unggul, bahasa beliau seperti itu.
Jadi dengan kata lain, memang kami juga cukup heran dengan hasil survei ini dan juga mengejutkan ya.
Tapi ala kulihal bagi kami kepercayaan diri itu begitu terasa.
Ini bukan sekedar melihat data 2014, tapi juga proses dari 2014 sampai 2019 nanti pencoblosan, justru yang ada membuat kita lebih optimis.
Kenapa lebih optimis?
Di saat Jokowi yang belum saat itu belum.
Punya quote and quote persoalan, belum ada persoalan, quote and quote belum ada, publik belum bisa menilai terkait kinerjanya.
Ternyata kekalahannya cukup telak, Prabowo cukup unggul di sana.
Dan ketika kita lihat masa pemerintahnya hampir 5 tahun terakhir, banyak persoalan terjadi ya.
Saya sebagai calon wakil rakyat di Dapil Banten 3 di daerah Banten banyak berinteraksi dengan banyak elemen, buruh, petani, nelayan, ulama, pemuda, tokoh masyarakat.
Di sana ternyata banyak keluhan.
Nah, saya pikir keluhan-keluhan yang varian-varian keluhan yang begitu signifikan dan terasa itu tentu justru menggerus suara Pak Jokowi.
Nah, jadi maksud saya sebuah ironi, sebuah keyakinan yang sangat berdasar.
Kalau kita katakan dulu 2014 kita bisa 5,7, tentu.
Satu nih.
Ratu Dian, kalau misalnya dilihat kemudian memasangkan diri dengan Putra Banten, harapannya targetnya berapa?
Karena beda satu aja bisa menang ya.
Satu angka itu menentukan kemenangan pasangan 01.
Jujur ketika Pak Kiai Maruf Amin dipasangkan dia sebagai calon wakil presiden, ini ada euforia tersendiri bagi kami yang dari Banten gitu ya.
Bahwa dalam periodisasi sebelumnya.
Belum pernah yang namanya putra daerah dari Banten itu mewakili sebagai kepala daerah, sebagai pimpinan di Republik Indonesia ini.
Tentunya ini menjadi kekuatan tersendiri dan kebahagiaan kami sendiri.
Kami harus berjuang semaksimal mungkin ketika putra daerah ini diangkat.
Tentunya kami sebagai calon legislatif di Banten 3 juga merasa berkepentingan untuk mengangkat pasangan.
Satu, tingkat lebih tinggi dari survei yang sudah dirilis oleh teman tadi ya.
Bahwa sesungguhnya survei itu kan angka.
Kenyataan di lapangan kita belum bisa menentukan.
Nah, apalagi tadi undecided voter itu tinggi sekali.
Oleh karena itu, itulah angka-angka yang seperti itu yang kita sasar kepada masyarakat khususnya di wilayah Banten.
Bagaimana mempercayakan masyarakat untuk memilih.

bagaimana mempercayakan masyarakat untuk memilih satu
Masukan yang terkait dengan persoalan-persoalan yang disebutkan oleh teman kami tadi.
Itu hal yang biasa.
Dalam kepemimpinan itu pasti ada pasang dan surut.
Ada kelebihan dan ada kekurangan.
Oleh karena itu kekurangan yang dirasa oleh masyarakat itu menjadi potensi kita untuk bisa merapihkan lagi.
Misalnya masalah buruh, masalah kesehatan, atau masalah pendidikan.
Itu konsentrasi kami untuk bisa membangkitkan kembali semangat pemerintahan Jokowi ini.
Oleh karena itu.
tapi kalau misalnya targetnya kemudian sudah ada maruf amin
masih ada yang mencari
masih ada yang mencari
Ini targetnya berapa?
Karena nggak mau tinggi-tinggi kalau.
Udah post power syndrome.
Kang Asep, tapi kalau misalnya melihat spesifik Banten.
Ini karakteristik masyarakatnya pemilih yang seperti apa?
Kan memang di sana kan juga kita tahu ada panut.
Ada beberapa orang yang menjadi panutan yang suaranya beliau-beliau ini bagaimana.
Akan diikuti secara pasti dan terstruktur oleh mereka yang berada di bawahnya.
Apakah itu masih membentuk pola pemilih Banten sekarang atau sudah berubah?
Jika kita lihat data survei, alasan memilih baik 01 maupun 02 lebih dominan ke perilaku pemilih yang rasional.
Memilih Jokowi itu karena dia bisa mengatasi masalah ekonomi misalnya.
Atau dia lebih ke psikologisnya.
Lebih pada dia perhatian pada rakyat.
Sementara 02 alasan memilihnya adalah karena Prabowo diyakini bisa menyelesaikan persoalan ekonomi di Banten gitu.
Jadi kita melihat memang Banten sekarang ini sudah mulai lebih sedikit lebih maju gitu dibanding sebelumnya.
Kalau dulu mungkin Dan itu mengubah pola pemilih?
Jadi kita lihat misalkan sebaran dukungan sekarang saat ini Jokowi itu unggul, sedikit unggul di.

Lebak yang dulu jadi kantong.
Prabowo.
Tapi di Pandeglang, daerah yang berdekatan dengan Lebak, Prabowo unggul.
Jadi meskipun berdekatan ya mereka punya pilihan masing-masing gitu.
Apakah ada perbedaan antara dua karakteristik dua warga atau dua pemilih di dua daerah itu?
Karena dua-duanya punya kultur yang sama.
Mereka Sunda, Islam gitu mayoritasnya gitu.
Jadi intinya apa?
Intinya masyarakat yang berdekatan pun.
Kayak misalnya Serang.
Serang dulu Prabowo unggul cukup signifikan.
Jadi Jokowi sedikit lebih unggul di sana gitu.
Artinya kalau di 2014 yang lalu 7 kabupaten kota itu sudah dimenangkan oleh Prabowo.
Sekarang harus hati-hati nih.
Tiga kabupaten kota sudah bisa dipegang sama Jokowi untuk sementara.
Ini masih bisa berubah.
Mungkin berkurang atau bisa juga nambah.
Tergantung treatment masing-masing.
Juga faktor pilkada kemarin.
Bisa juga.
Pilkada kemarin.
Dan itu menjadi sebuah apa ya, entry point.
Booster ya berarti ya?
Oleh karena itu bagaimana menjaga suara konstituen ini bisa stabil.
Kalaupun nanti ada yang mundur dikit ini dikit ya mungkin karena pengaruh.
Efek dari Belok-belok dikit lah ya.
Karena pasti ada kan.
Karena kalau orang menentukan pilihan kan pasti mikir dulu. Oh, iya.
Apalagi kalau misalnya saya udah punya pilihan.
Pasti nggak ke mana-mana.
Tentunya orang-orang yang akan ke mana dan ke mana ini menjadi target kita.
Untuk bisa kita bangkitkan kembali bahwa apa yang pernah dilakukan oleh pasangan 01 ini.

karena kalau kita lihat kelas
kalau kita lihat kelas
kalau kita lihat kelas
Periode pertama itu pembangkitan untuk infrastruktur.
Kita ingin mengatakan kepada masyarakat umum di Indonesia bahwa Indonesia ini butuh infrastruktur yang bagus.
Ada juga yang bertanya, kenapa infrastruktur bukan masalah sumber daya manusia atau mental gitu ya.
Memang dalam periodisasi presiden kita sebelum-sebelumnya, kita dulu punya Repelita.
Dulu punya pembangunan yang jangka panjang, jangka pendek.
Nah, kalau dengan periode dua periode ini orang kan berpikir bagaimana mau menyelesaikan infrastruktur.
Juga Gerindra dan Demokrat atau Berkarya, PAN adalah partai.
Dalam proses pasca pasangan ini dipasangkan dan ditetapkan oleh KPU tanggal 20 September yang lalu.
Proses gerakan para jejaring struktur partai dan sebegitu masif.
Dan yang paling penting juga berikutnya adalah bukannya struktur partai.
Tapi relawan-relawan dari berbagai elemen itu bergerak sedemikian rupa.
Dengan kesukarelaan mereka, dengan swadaya mereka, mereka bergerak untuk dalam rangka menangkan capres.
Membuat mereka dan keyakinan mereka bisa memberikan harapan lebih baik buat Indonesia.
Dan yang paling penting sebenarnya, kenapa tadi saya memulai dari 2014 saja.
Di saat Jokowi belum punya banyak catatan di mata publik, itu terkalahkan dengan angka sangat signifikan.
Nah sekarang kalau kita lihat tadi Bu Ratu menyebut bicara buruh ya.
Kalau saya kebetulan aktivis buruh, saya biasa mengadvokasi buruh.
Banyak hal catatan di kalangan buruh terkait dengan pemerintahan Jokowi ini.
Contoh PP 74 yang menyengsarakan buruh, di mana di sini ada membatasi kenaikan upah buat buruh.
Yang dulu di zaman SBY kenaikan upah itu bisa signifikan.
Dan yang paling penting adalah sebenarnya PP 78, saya seorang lawyer.
Saya bisa katakan itu bertentangan dengan Undang-Undang 13.
PP tidak boleh bertentangan dengan aturan yang lebih tinggi.
Di mana kenaikan upah itu harus berdasarkan kesepakatan, berdasarkan kriteria kebutuhan hidup layak.
Tapi yang sekarang yang ada adalah penetapan pertumbuhan ekonomi plus inflasi.
Jadi sangat terbatas dan ini buat buruh sangat menyakitkan.
Makanya kalau kita lihat sejak PP 78 itu dikeluarkan.
Itu reaksi buruh berbagai organisasi melakukan perlawanan dengan.
Berunjuk rasa dan seterusnya itu sering terjadi.
Dan campaign sekarang adalah PP 78 ibaratnya kuburan buat buruh.
Nah, itu satu hal.
Yang kedua kalau kita lihat sekarang, persoalan outsourcing, karyawan kontrak.
Plus juga di zaman pemerintahan Jokowi keluar peraturan menteri terkait dengan pemagangan.
Nah, tunggu sebentar. Sebelumnya udah pernah ya.
Tidak pada zaman pas Jokowi.
Zaman outsourcing memang zamannya, sebentar saya lanjutkan dulu.
Zaman outsourcing memang zamannya pemerintahan Megawati.
Tapi kita tahu pemerintah itu merah ada refleksi dengan Jokowi juga.
Terus kalau kita lihat sekarang.
Law enforcement di saat Jokowi jadi presiden terhadap praktek-praktek penyimpangan outsourcing karena kontrak itu sangat lemah.
Nah, ditambah diperparah, ini ada proses pemagangan yang dilegalkan. Oke.
Banyak persoalan. Kalau kita lihat bicara ekonomi ya.
Sudah banyak persoalan ya. Saya potong dulu, saya potong dulu.
Tapi sebenarnya seberapa loyal sih teman-teman PKS kalau misalnya di Banten ya?
Banten kan bersebelahan dengan ibu kota.
Kita tahulah di ibu kota sekarang PKS dan Gerindra sedang seperti apa kondisinya.
Apakah itu kemudian juga akan mempengaruhi teman-teman yang di Banten yang terdekat saja tetangga?
Buat kami di PKS, pilihan pemenangan Jokowi dan Sandi adalah pilihan ideologis.
Pemenangan Prabowo Sandi adalah pemenangan ideologis.
Bukan sekedar pragmatis kita apa yang kita dapatkan 2019, apa yang terjadi di daerah lain.
Enggak, buat kita memenangkan Prabowo adalah memenangkan Indonesia.
Memenangkan Prabowo adalah dalam rangka berkhidmat untuk rakyat.
Jadi pilihan itu bukan lagi pilihan yang ditawar-tawar.
Sehingga memang seluruh infrastruktur Partai Keadilan Sejahtera PKS sebanten Raya.
Itu bergerak bekerja sedemikian rupa.
Kita tahu militansi kader PKS bukan hanya ketika menjelang pencoblosan.
Bukan hanya di pagi hari, bukan hanya siang hari, bukan.
Tapi 24 jam bekerja untuk.
Jadi nggak akan ada pengaruh ya apa pun yang terjadi dengan PKS DKI juga tidak akan mengaruh.
Kita yakinkan PKS akan bekerja yang terbaik.
Saya sebagai caleg PKS, kita bahkan berurung rembuk bagaimana kita bisa memenangkan.
Di saat ada persoalan logistik, Mbak.
Bagaimana kita bisa menghadirkan gambar Prabowo ke pelosok-pelosok melalui gambar caleg kita masing-masing.
Dan itu kita lakukan semua.
Oke, oke. Yang menarik sekarang, Kang Asep, kalau misalnya kita melihat.
Oke lah, ini katakanlah memang sudah solid, tapi yang solid juga baru sekitar berapa tadi?
Oke, sekarang bagaimana menggoyang mereka yang kira-kira belum memutuskan?
Potensinya ke mana? Pasti sudah dihitung oleh teman-teman MSI kan?
Nanti setelah jeda ya Kang Asep, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Oke, ya kita kembali membahas Banten ini.
Lagi seksi malam hari ini setelah hasil surveinya dirilis oleh Kang Asep dan teman-teman dari Media Survei Indonesia.
Jadi Kang Asep, spesifik Banten yang sekarang katakanlah yang paling seksi dibahas, yang paling seksi dijual oleh para capres, cawapres, juga caleg apa masalah-masalahnya?
Kalau kita lihat data survei, ada tiga masalah utama di Banten sebenarnya.
Pertama kaitan dengan buruh dan regulasinya seperti yang dibahas oleh Mas Indra itu.
Yang kedua kaitan dengan infrastruktur.
Yang ketiga masalah ekonomi.
Nah, kalau tiga ini kemudian sebenarnya dimaksimalkan gitu, itu akan lebih baik dibanding hanya adu nyinyir, adu apa namanya ya hal-hal yang nggak produktif.
Jadi kalau bicara Banten sebenarnya kita masuk aja ke program.
Bisa masuk aja ke program yang diinginkan oleh masyarakat seperti yang tergambar dalam survei kita itu.
Jadi apa saja waktu itu pertanyaan dari
Jadi kita misalnya tanya, misalnya secara langsung masalah apa sebenarnya yang harus segera diselesaikan oleh pemerintah ini.
Nah, pertama mereka menjawabnya kaitan dengan ketenaga kerjaan, berarti buruh lah ya, dan regulasinya.
Yang kedua kaitan dengan infrastruktur, jalan, jembatan, bangunan dan seterusnya itu di Banten.
Yang ketiga ekonomi.
Tiga masalah itu sebenarnya kalau dimaksimalkan, jadi bicaranya udah bicara kaitan dengan program.
Itu yang lebih dikedepankan gitu.
Ini Mbak Putri, ini contohnya saya ingin katakan apa yang disampaikan oleh Kang Asep tadi relevan dengan apa yang saya rasakan di lapangan.
Banten itu ada 14.000 perusahaan besar, sedang, dan kecil.
Dan dominan itu ada di Tangerang Raya.
Dan bicara populasi pemilih umpama dari 8 juta pemilih kurang lebih, pemilih di Tangerang Raya itu ada 5 juta.
Data terbaru 8 juta. 8 juta.
Dan kita tahu Tangerang Raya itu 1.000 industri, kawasan 1.000 industri dengan dominasi buruh yang sangat tinggi.
Nah, dengan kata lain ketika kita melihat sekarang, contoh tadi saya katakan, saya ulangi PP 78.
Ada Permen 15 tentang pemagang yang melegalkan quote and quote orang purna sekolah harusnya menjadi pekerja.
Tetap, kadang tetap, tapi dijadikan pekerja pemagangan dengan kedok untuk upah murah.
Ini terjadi di zaman pemerintahan Jokowi.
Nah, dengan melihat itu tentu ini menjadi sebuah evaluasi yang dijadikan tolak ukur buat kaum buruh.
Bahwa saya ternyata tidak ada keberpihakan.
Belum lagi kalau kita lihat ya, tenaga kerja asing.
Tenaga kerja asing, mohon maaf dari Tiongkok yang tenaga kasar yang merajalela di mana-mana.
Di Cilegon, termasuk di Tangerang.
Itu menjadi sebuah, kita tahu pengangguran.
Banten itu empat tertinggi se-Indonesia.
Bayangkan Banten itu empat tertinggi angka penganggurannya di Indonesia.
Ternyata ada pembiaran, quote and quote saya katakan, pembiaran dia tenaga kerja asing ilegal, tenaga kerja asing kasar yang tidak melanggar undang-undang itu dibiarkan.
Nah, itu bicara buruh ya, clear menurut saya.
Dan organisasi buruh kalau bicara program yang konkret.

menawarkan sebuah konsep yang lebih jelas
Konsep kontrak politik dengan dua calon presiden ini.
baik kepada jokowi ataupun kepada prabowo
Jokowi ataupun kepada Prabowo.
Dan yang berani membuat kontrak politik terhadap komitmen untuk perbaikan terhadap nasib buruh itu Prabowo.
Siap ditagih juga nggak?
Karena semua bisa bikin kontrak politik, Mas Nina.
Saya kebetulan ketua Dewan Penasehat LBH DPP SPMI.
Saya ketua Dewan Pakar Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Di situ dari KSPI menyodorkan kontrak politik dan Prabowo berani untuk melakukan hal itu.
Tentu ini sebuah harapan yang konkret dibandingkan ada capres.

dibandingkan dengan capres yang lain yang tidak berani
tunggu tunggu tuung
Dari tadi kan mengatakan bahwa pasangan 01 merasa tidak memperhatikan nasib buruh yang sudah menggurita sejak kepemimpinan Ibu Megawati.
Ini menjadi persoalan juga bagi kami.
Kenapa buruh itu melakukan gerakan gerakan yang dianggap oleh pemerintah kurang memberikan effort kepada pemerintah?
Tentunya ada plus minusnya.
Ketika misalnya buruh tidak menjadi sesuatu kekuatan peningkatan ekonomi, ini juga menjadi standar pemikiran calon presiden 01.
Karena terus terang aja bicara tentang ekonomi ini bicara tentang buruh.
Bicara tentang ekonomi, bagaimana peningkatan kinerja dari buruh ini bisa meningkatkan investasi yang muncul di daerah Banten.
Berapa banyak sih yang melakukan investasi di daerah Banten?
Karena kita lihat kinerja-kinerja buruh juga kan harus juga kita tingkatkan.
Tapi sebenarnya kalau dari 01 itu kontrak politik itu perlu atau tidak sih sebenarnya?
Saya kira gini, pemerintah Jokowi kan sudah melakukan kegiatan-kegiatan yang sekiranya program ini diimplementasikan di dalam Kementerian Tenaga Kerja.
Persoalan kontrak politik, saya kira Pak Jokowi pasti akan melaksanakannya.
Misalnya tadi PP 78 juga menjadi satu momok yang buat.
Pemerintah ini menjadi kok kayaknya pemerintah tidak sangat berpihak kepada buruh.
Pasti ada sesuatu yang membuat pemerintah Jokowi berpikir secara mendalam gitu.
Tidak serta merta ketika diberikan peluang tentu ini harus mengorbankan sisi lain.
Jadi gini, perlu saya klarifikasi.
Yang pertama, kan nampak sekali keberpihakan kepada pemodal.
Insentif-insentif kepada pemodal begitu leluasa dan begitu tinggi dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Sedangkan perhatian terhadap peningkatan kesejahteraan.
Buruh itu minim ya.
Kalau pengen ada kepastian investasi, bukan dengan cara menekan upah buruh.
Tapi bagaimana persoalan persoalan pungli, infrastruktur, persoalan kemudahan mengurus segala macam itu dipentingkan.
Nah, saya melanjut masalah yang masalah ekonomi ya.
Saya tertarik mendalami soal kontrak politik.
Hal-hal seperti itu, Kang Asep.
Kalau misalnya menurut Anda nih dari kacamata survei, itu kan memang seksi ya untuk dijual oleh siapa pun itu.
Caleg lah, capres lah, cawapres lah.
Tapi seberapa orang yang betul-betul percaya dengan hal-hal seperti itu, Kang Asep?
Saya kira gini, masyarakat itu kan sebenarnya butuh bahasa yang sederhana.
Yang bisa langsung diterima oleh mereka.
Kontrak politik mungkin bisa saja diterima untuk kalangan yang sudah menengah atas lah ya.
Yang secara pendidikan dia juga aware terhadap hal-hal yang kayak gitu.
Tapi masyarakat masyarakat biasa di kampung sana belum tentu juga dia paham dengan itu.
Makanya gini, sebenarnya fokusnya adalah kita punya beberapa macam hal.
Atau isu-isu yang harus segera diselesaikan.
Fokus di sana, pakai bahasa yang sederhana aja di masyarakat.
Oke, menjualnya gimana? Jadi gini, Sebentar Mas Indra.
Artinya sekarang kan masih punya waktu yang cukup lama, 3 sampai 4 bulan ke depan.
Masuk ke masyarakat, kampanye langsung ketok pintu gitu.
Menyampaikan banyak hal yang terkait dengan.
Teman-teman PKS sudah pasti jalan untuk ketok pintu.
Ya, artinya apa?
Konkretkan itu gitu lebih maksimal gitu.
Dan saya kira tentu.
Calon presidennya juga harus turun gunung juga ke sana.
Karena kita lihat memang baik 01 02 juga sebenarnya sama sama saja.
Kang Asep, ini hasil survei ini kemudian keluar sebelum calon wakil presiden Maruf Amin itu turun ke lapangan.
Kalau misalnya sudah turun kampanye di Banten lah katakan begitu, itu kira-kira bisa seberapa besar pengaruhnya?
Mungkin juga akan mengalami penambahan gitu ya. Signifikan atau tidak nanti kita lihat.
Tapi yang pasti kalau kita lihat dari data yang ada, ada keunggulan di Kabupaten Serang.
Di sana secara kultural itu rumahnya Kiai Ma'ruf gitu ya.
Di Tangerang posisinya imbang. Waktu 2014 Kabupaten Tangerang justru kalah Jokowi.
Kemudian juga kita lihat dari alasan itu ada muncul tokoh agama.
Salah satu yang
Orang mau memilih Jokowi itu salah satunya itu karena ada faktor tokoh agama.
Nah, justru di sini bedanya.
Kalau kita lihat alasan memilih, kalau alasan memilihnya Prabowo itu karena.
Dekat dengan ulama.
Dekat ulama itu ke Prabowo, tapi tokoh agama.
Tokoh agama. Jadi Oke. Dan itu pertanyaan-pertanyaan itu juga ditanyakan.
Justru ini yang menjadi jawaban real dari masyarakat.
Memilih Prabowo karena dekat dengan ulama, memilih Jokowi.
Jadi Mbak Putri, saya pengen nambahkan yang tadi.
Masalah kontrak politik.
Boleh yang soal ulama itu dulu.
Sebentar, sebelum saya lupa.
Oke, baiklah.
Diawali dengan kontrak politik.
Satu hal ya, kontra politik memang itu di kalangan aktivis.
Tapi jangan lupa, organisasi buruh itu terorganisir dengan baik.
Mereka terlokalisir dalam wilayah yang relatif sama.
Mereka punya organisasi yang kuat.
Karena mereka punya iuran.
Mereka punya infrastruktur yang memadai sampai tingkat-tingkat ke pabrik-pabrik.
Dengan kata lain, ketika elit buruh, aktivis buruh melakukan kontrapolitik dan mendukung salah satu kandidat.
Maka mereka akan masif melakukan campaign, memenangkan kandidat yang berkomitmen tadi.
Berapa jaminan, berapa persen buruh yang pasti akan setelah kontrak politik akan mendukung mereka yang menandatangani kontrak?
Bicara pasti tentu kita akan bicara nanti hasil akhir.
Tapi satu.
tapi kan sudah bisa melihat dua ribu empat belas
Di saat belum ada kontrak politik saja, kita sudah mendapatkan 57%.
Untuk pemenangan Prabowo.
Dan di saat ini Prabowo berani membuat kontrak politik.
10 poin kontrak politik yang di tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Artinya.
Artinya dengan begini.
Maka organisasi buruh kami di KSPI melakukan mobilisasi yang masif.
Saya lakukan bersama teman-teman di SPMI, di SPN, di SPSI, LEM, umpama, melakukan gerakan untuk ke bawah.
Ini loh capres yang mau mendukung komitmen dengan buruh.
Ada temuan menarik kita, Mbak, sebelum ini.
Justru buruh, kalau kita lihat dari segmentasi pekerjaan, gitu, buruh itu memang ke Prabowo.
Meskipun dengan angkanya tidak sekitar 5 atau 6%.
Data kita menunjukkan kalau petani sedikit banyak ke Jokowi gitu, buruh itu ke Prabowo.
Ibu rumah tangga ke Prabowo, guru juga ke Prabowo di Banten.
Tapi ada juga segmen yang lain misalnya profesional, kemudian wira swasta, itu lebih condong ke Jokowi. Jadi.
Sebenarnya kalau kemudian dari 02 dari tadi misalnya bicara buruh, itu sebenarnya sudah.
Sudah masuk di kantongnya.
Tinggal masuk masuk.
tinggal masuk ke ppp
Mengambil yang ceruk-ceruk lainnya.
Hanya gini, militansi teman-teman buruh tadi, mereka kan hadir di lingkungan masing-masing.
Ada yang Pak RW, ada yang Pak RT, dia buruh.
Nah, mereka tentu memobilisir gerakannya, memobilisir keyakinannya, pilihannya.
Nah, yang kedua.
Saya beri kesempatan dulu kepada Mbak Ratu Dian ya.
Sabar Mas Indra, silakan.
Mas Indra kan tadi bilang bahwa.
Persoalan yang.
Sangat besar ini di kapasitas masalah buruh.
Tapi gini, Mbak Ratu Dian.
Kita bahas sekarang yang soal itu.
Jadi di Jokowi itu suaranya di profesional, kemudian di wira swasta, kemudian buruh, guru.
Dan itu sudah ke Prabowo, katakanlah begitu.
Bagaimana mengambil ceruk yang itu sekarang?
Banten punya sejarah yang sangat religius lah.
Bahwa Serang, Pandeglang, Lebak.
Itu daerah-daerah.
Ulama.
Kemudian daerah Tangerang Raya itu daerah urban.
Di mana orang juga berpikirnya sangat realistis.
Seperti yang disampaikan oleh Kang Asep tadi.
Nah, harga yang harus disampaikan oleh Kiai Maruf Amin.
Selaku putra daerah di sana.
Tentunya juga akan memberikan pendidikan yang maksimal.
Sebagai pendidikan agama ya.
Karena terus terang.
Walaupun wilayah Banten adalah wilayah religius.
Tapi belum tentu.
Belum bisa diangkat untuk masalah masalah pendidikan.
Jadi kita akan menarik pesantren-pesantren.
Untuk bisa dijadikan sebagai kekuatan baru.
Nah, karena selama ini orang konsentrasinya pesantren itu di Jawa Timur.
Konsentrasinya di Jawa Tengah.
Konsentrasinya di Jawa Barat.
Banten ini adalah sebuah.
Pendekatannya berarti akan ke situ kira-kira ya?
iya kita pakai pendekatan ke situ
Karena terus terang.
Unsur organisasi keagamaan yang mendorong dan mendukung 01.
Itu banyak di wilayah Banten.
Bagaimana dengan buruh?
Apa pasar itu juga akan digarap?
Atau sudahlah dilepaskan saja?
Enggak dilepaskan.
Karena saya juga.
Sebagai calon legislatif di daerah sana.
Juga menjadi sebuah PR buat saya pribadi.
Untuk bisa mengangkat hal-hal yang berkenaan dengan nasib buruh.
Khususnya di wilayah Tangerang.
Tentu saja Tangerang ini menjadi.
Semacam penyangga dari Provinsi Banten.
Yang juga penyangga dari Provinsi DKI Jakarta.
Hal-hal yang berkenaan dengan masyarakat.
Hal-hal yang berkenaan dengan sosial.
Ini menjadi PR besar.
Menjadi konsentrasi calon presiden.
Satu dan wakil presidennya.
Untuk bisa meningkatkan harkat dan martabat masyarakat di Provinsi Banten.
Agar bisa kembali memberikan kepercayaan kepada pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Baik, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal perolehan suara.
Dari hasil survei Media Survei Indonesia.
Perolehan suara Joko Widodo.
Dan juga Prabowo Subianto di Banten.
Tadi di awal sudah disampaikan.
Karena tadi dibahas masalah ulama ya.
Karena dia penyanggah.
Ibu kota negara.
Yang harus diingat adalah.
Populasi Banten itu.
Itu ada di Tangerang Raya.
Di mana Tangerang Raya di situ adalah lagi.
Segmen buruh, segmen rasional.
Dan kita tahu segmen rasional adalah.
Orang yang melek pendidikan.
Dan kita tahu.
Hampir seluruh Indonesia.
Di kota-kota besar Prabowo menang.
Kenapa orang-orang rasional?
Insya Allah kami milih Prabowo.
Tadi, nah yang kedua.
Bicara religiusitas, ulama ya.
Kalau kita lihat.
Hampir 1 juta warga Banten hadir di
Dengan kata lain.
Itu menunjukkan keberpihakan.
Ulama, pemuka, pemangku agama.
Orang-orang insya Allah.
Orang yang taat beragama.
Itu mendukung Prabowo.
Nggak datang 212.
Tidak taat agama.
Bentar, bentar dulu, bentar.
Yang nggak datang.
Ada yang mungkin karena satu dua.
Tapi mereka tetap mendukung.
Prabowo dan Sandi.
Dan yang paling penting adalah.
Ketika mereka mau dengan swadaya.
Dengan uang dan tenaganya hadir.
Dalam rangka komitmen terhadap ketidakadilan.
Mengkoreksi dengan kondisi bangsa kita.
Yang ada sekarang.
Itu menunjukkan orang-orang yang militan.
Dan militansi mereka.
Itulah akan menjadi prajurit-prajurit.
berarti dua ratus dua belas kemarin politis ya
Ya itu dampak pasti ada ya.
Bapak paling hype.
Tapi yang jelas.
212 ini adalah panggilan hati. Nah, panggilan.
Orang orang yang militan tadi.
Mereka akan bekerja di lingkungannya masing-masing.
Coba silakan disurvei di Tangerang Raya.
Itu banyak spanduk-spanduk.
Yang inisiatif warga.
Dengan uang saku sendiri.
Tapi Mas Indra.
Itu kan memang pasarnya ceruknya.
Memang itu pasangannya Prabowo, sekarang kan PR ngambil yang lain.
Gini, gini, gini. Tertentu kan? Ini kan pasar Kita punya data nih, Mas.
yang kebetulan tuh kan
Kasarnya kan itu.
Tapi ketika mereka adalah orang yang militan.
Mereka akan bekerja di lingkungannya.
Punya satu orang saja.
Untuk menarik 20 orang.
Itu udah menang Prabowo nantinya.
Menarik kan bisa mau.
Bahwa teman-teman dari.
Beberapa kelompok partai koalisi.
juga ada yang hadir di dua ratus dua belas
Bukan berarti itu semacam apa.
Semangat dukungan ya.
Tetapi karena memang ada ukhuwah Islamiyah yang
Yang dibuat di situ.
Dan kita juga merasakan bahwa.
Menambah nilai soliditas keagamaan.
Tetapi dalam hal untuk dukungan.
Saya kira ini berbeda.
Itu bisa diperdebatkan lagi.
Sebenarnya jujur saja. Bisa politis, bisa tidak.
tapi semuanya itu apapun soal dua ratus dua belas
Sebenarnya kembali ke hasil surveinya ya Mas tadi.
Bahwa Prabowo teman-temannya ulama.
Dan Ma'ruf Amin.
Jadi itu ya, Asep.
Kita juga punya data.
Terkait dengan sebaran dukungan.
Berdasarkan organisasi keislaman.
Paling besar di sana kan Nahdlatul Ulama.
Posisinya berimbang sekitar 0, sekian persen lah ya.
Jadi tipis sekali sebenarnya.
Nah, yang justru pemilih-pemilih organisasi Islam yang lain.
Yang kemudian justru punya kecenderungan pilihan masing-masing.
Muhammadiyah kita lihat datanya di sini.
Lebih condong ke Jokowi.
Organisasi keislaman yang berdirinya di Banten.
Al-Khair itu satu organisasi Islam.
Akhir itu di kota Cilegon.
Itu hampir mayoritas ke Prabowo.
Ini artinya sebarannya memang sudah merata.
Jadi ketika kemudian.
Tadi misalnya 212 otomatis ke sana.
Kemungkinan kita ketemu di Januari nanti.
Itu mungkin bisa disurvei lagi ya.
Nanti kita masukkan dalam variabel survei kita ke depan.
Dari poin ini sebenarnya.
Kan logika sederhananya.
Harusnya kan lebih dominan.
Jadi tidak terkooptasi dengan Kiai Ma'ruf.
Ini clear kalau kita bicara data survei.
Asumsinya kan seharusnya.
Tapi head to head tuh mas semuanya kan?
Maksud saya artinya.
Pak Kiai itu.
PKI kan basisnya NU.
Nah, dengan kata lain.
Ketika di basis NU.
Harusnya hitung hitungan normalnya.
Nu lebih dominan mendukung.
Makanya ini kemudian.
Dengan data itu menunjukkan bahwasannya.
Pemilih Banten itu rasional.
Melihat mana yang layak.
Saya basisnya dari NU.
Bahwa teman-teman Nahdlatul Ulama.
Kompak dan solid.
Kalau misalnya tadi dikatakan rasional.
Ketika dia menentukan pilihan.
Warga NU menentukan pilihannya ke pasangan 01.
Bisa dikatakan posisinya masih head to head.
Posisinya bersaing ketat.
Siapa yang berani turun ke bawah.
Saya kira dia akan mendapatkan respon yang positif dari masyarakat tentunya.
Terima kasih Bapak-bapak dan Mbak Ratu Dian sudah bergabung malam hari ini.
Kang Asep, terima kasih.
Mas Indra, terima kasih banyak.
Waktu kita sangat tight.
Karena suara rakyat Banten di tahun 2019 tidak menjamin akan sama seperti pemilu sebelumnya.
Maka tidak ada waktu yang untuk bersantai tentunya.
bagi pemenang di dua ribu empat belas
Karena sesungguhnya penantang hadir untuk membalikan keadaan.
Jadi siapa juara di Tanah Jawara nanti 17.
April 2019 rakyat Banten yang memutuskan.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.